Setelah sempat vakum pada tahun lalu, di tahun 2021 ini,
Atraksi pesawat-pesawat TNI AU kembali memeriahkan peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
Ada dua atraksi yang disajikan kali ini, yaitu Flypass Giant Flight Underslung.
Atau pengibaran bendera raksasa dengan helikopter serta terbang lintas pesawat tempur.
Untuk atraksi pengibaran bendera raksasa melibatkan 6 buah helikopter dari Skadron Udara 6, 8, dan 45.
Sementara Flypass melibatkan 8 buah pesawat F-16 dari Skadron Udara 3 dan 16. Momen bersejarah di hari kemerdekaan negara.
Tepat di puncak peringatan, pesawat-pesawat TNI melintasi Istana Negara. Setelah melaksanakan misi, Nusantara Flight juga akan menyapa warga Jakarta dari udara ya.
Jadi kita memang rencanakan untuk terbang di beberapa poin untuk bisa dilihat langsung oleh warga Jakarta.
Kita rencanakan heli setelah melintasi tanah akan bergerak ke utara, ya, menuju pesisir utara.
Bendera yang digantung ini memiliki bobot total 1,3 ton.
Besar bendera yang berukuran 20 x 30 meter juga menjadi beban ketika tertiup angin.
Dibutuhkan keterampilan tinggi untuk menerbangkan bendera raksasa itu.
Bagaimana kita menstabilkan pesawat dengan membawa beban yang seperti kita.
Ketahui bahwa beratnya ini adalah 1,3 ton dengan ukuran yang raksasa 20 kali 30 meter.
Sehingga biasanya kita terbang dengan tanpa membawa beban, ini kita terbang dengan membawa beban.
Membutuhkan konsentrasi yang sangat tinggi.
Demikian juga dengan atraksi flypass atau terbang lintas.
Meski terkesan mudah, tapi para pilot ini harus terbang dengan tepat di atas tiang bendera serta waktu yang tepat.
bagaimana cara berjalan dengan beban yang terbaik
bagaimana cara berjalan dengan beban yang terbaik
Untuk tadi dinamika hanya di lapangan saja karena memang kami di udara menyesuaikan dengan pergerakan kegiatan di darat.
Itu tadi hanya perubahan waktu passing itu masih bisa kita atasi dan kita alhamdulillah bisa pass tepat waktu sesuai dengan keinginan dari tim yang ada di bawah.
Sebagai bentuk penghormatan terhadap para tenaga kesehatan yang berada di garis depan pandemi COVID-19,
Bendera raksasa ini juga diterbangkan.
Melewati Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.